Setelah pemeriksaan selama 8 jam, Menteri Sosial Idrus Marham keluar dari gedung KPK.
Mantan Sekretaris Jenderal Partai Golkar itu diperiksa sebagai saksi atas tersangka Johannes Koco.
Pemegang saham Black Golds dalam kasus dugaan korupsi pembangunan PLTU Riau I.
Idrus mengaku dicecar penyidik sebanyak 20 pertanyaan.
Ia mengaku tidak mengetahui terkait aliran dana proyek pembangkit listrik.
Yang bernilai 900 juta dolar Amerika atau setara 12,8 triliun.
Meski demikian, Idrus mengaku mengenal baik Eni Saragi dan Johannes Koco.
Serta melakukan sejumlah pertemuan dengan keduanya, Idrus menyangkal telah menerima hadiah dari Eni.
Saat menghadiri ulang tahun anaknya 13 Juli lalu.
Di mana lokasi OTT KPK terhadap Eni dan Johannes.